Sementara itu dari ribuan warga Boyolali, Jawa Tengah yang turun ke jalan Minggu pagi.
Dan massa menggelar aksi protes atas pernyataan calon presiden Prabowo Subianto.
Mengenai tampang Boyolali yang dinilai merendahkan warga Boyolali.
Sementara itu, pihak Prabowo menyatakan hal tersebut adalah candaan.
Dan meminta pernyataan itu dipahami secara utuh.
Mereka pun siap jika harus menghadapi proses hukum.
Aksi protes ribuan warga ini terkonsentrasi di dua lokasi.
Yaitu di Gedung Mahesa dan di Jalan Pandanaran.
Khususnya di Simpang Siaga dan Monumen Susu Segar.
Mereka pawai naik sepeda motor keliling kota.
Memprotes pernyataan calon presiden Prabowo Subianto mengenai tampang Boyolali.
Aksi juga diikuti Bupati, Wakil Bupati, dan Ketua DPRD Boyolali.
Menanggapi sebagai reaksi dari pidato Prabowo yang nyinyir terhadap Boyolali.
Silahkan melakukan ekspresi dengan sepeda motor, dengan orasi, dan dengan apa pun bentuknya.
Bupati tidak mengizinkan menggunakan kesempatan ini dengan hal yang bersifat anarkis.
Itu yang tidak boleh.
Aksi ini digelar menyusul pernyataan Prabowo tentang tampang Boyolali.
Dalam acara peresmian posko pemenangan Prabowo Sandi di Boyolali.
Prabowo membicarakan mengenai belum sejahteranya masyarakat saat ini.
Ia memberi ilustrasi tentang ketimpangan sosial dengan menyebut tampang Boyolali akan terasing.
Jika memasuki hotel-hotel mewah di Jakarta.

Saya yakin kalian tidak pernah masuk hotel-hotel tersebut. Betul. Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir.
Menanggapi aksi warga Boyolali, Prabowo Subianto justru merasa heran.
Menurut Prabowo, di tahun politik ini, apa yang dia ungkapkan selalu dipermasalahkan.
Termasuk saat dia bercanda tentang tampang Boyolali.
Senada dengan Prabowo, juru bicara tim Prabowo Sandi meminta agar pernyataan Prabowo dipahami secara utuh.
Dan bukan sepenggal-sepenggal.
Pihak Prabowo Sandi menduga ada pihak-pihak yang sengaja melemahkan Prabowo Sandi.
Dengan menghembuskan permasalahan tersebut.
Pastilah nanti kalau ada gugatan hukum sebagai warga negara yang taat hukum ya pasti dilayani lah.
Masa ada gugatan hukum tidak dilayani, kan nggak bisa.
Sejauh ini masih diam atau seperti apa?
Paling kita memberikan penjelasan.
Seperti saya bilang ini.
Tolonglah lihat secara lengkap.
Jangan melihat ujungnya.
Apalagi ujung yang sangat kecil.
Sementara itu, melalui akun Twitternya, politikus Partai Demokrat Andi Arief menduga.
Ada arahan dari pihak lain agar ucapan tampang Boyolali yang dilontarkan Prabowo menjadi hal yang diperdebatkan.
Andi menyatakan warga Boyolali yang ia kenal suka humor dan tidak mudah tersinggung.
Namun, terlepas dari itu semua, Andi meminta Prabowo Subianto meminta maaf terkait ucapan tampang Boyolali.